Konyaku dari apa porang.
Serta pulangnya dapat oleh-oleh hasil panen sayur dan juga ikan.
Anak akan belajar cara bekerja sama dengan orang tua serta temannya.
Tetapi belakangnya yang bekerja itu sebenarnya bukan cuma bikin apps.
Jadi harus 3 jari di belakang seperti ini, kemudian membuka satu telunjuk di sini yang berfungsi nanti untuk menekan tengah bagian tengah dari tanah liat ini sebelum dibentuk. Jepit.
Yang untuk membantu masyarakat gitu loh.
Dan beberapa karakter lain, kemandirian itu ya, itu cocok sekali dengan pramuka.
Jadi it's not, kalau you're passionate about it, sesusah apa pun lu bakal terus bertahan di situ gitu kan.
Setelah beraktivitas yang cukup menguras tenaga,
Ketika pada Januari 2020, Pangeran Harry dan Meghan Markle memutuskan mundur.